Maaf, permisi, kami mau lewat.
Kamu boleh, tapi anakmu tidak.
Kenapa anak saya nggak boleh?
Itu namanya baik, sopan.

Raden, maaf. Aku nggak sengaja. Cuma tanganku aja tiba-tiba begini. Berani-beraninya kau mengetes. Maaf ya Raden ya. Jangan emosi dong. Kau pasti ingin membunuhku. Aduh Raden, aku
Bilang kan aku tidak bersengaja. Dan juga aku mau cuma tes dikit doang kok. Apakah Raden ini masih kekuatan seperti dulu lagi?
Ternyata Raden masih kuat, masih hebat. Luar biasa, Raden.
Ternyata mesti hanya dengan sukmanya dia masih sanggup menerima seranganku.
Waduh, gawat ini.